Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Selesai sudah tadi sidang vonis untuk Kuat Maruf pada pukul 10 pagi hingga pukul 12 siang.
Dengan vonis 15 tahun penjara akan dilanjutkan siang ini dengan terdakwa Ricky Rizal.
Kami akan ajak Anda ke PN Jakarta Selatan.
Sudah ada rekan kami, koresponden CNN Indonesia, ada Teddy Zuhari.
Teddy, selamat siang.
Kalau saya ikuti perkembangan dari tim liputan di lapangan.
Menyatakan informasi yang diberikan dari lapangan.
Kuasa hukum Kuat Maruf akan mengajukan banding terhadap 15 tahun penjara.
Kemudian apa agenda berikutnya dari Ricky Rizal akan digelar dalam waktu dekat atau sore ini ya?
Selamat siang, Heranov.
Betul sekali bahwa kita tahu bersama sejauh ini.
Tiga orang dari total lima orang terdakwa dugaan pembunuhan berencana kita tahu.
Kemudian istrinya Putri Candrawati dan Kuat Ma'ruf.
Sudah menjalani sidang dengan agenda pembacaan vonis dari majelis hakim.
Dan tadi pagi Kuat Ma'ruf juga sudah mendapatkan vonis.
Pidana selama 15 tahun penjara dari majelis hakim.
Dan kalau kita merujuk dari hasil tuntutan yang disampaikan oleh tim jaksa penuntut umum sebelumnya.
Di mana tuntutan jaksa penuntut umum bagi terdakwa Kuat Maruf adalah
Selama 8.
Tahun pidana penjara.
Tapi kesimpulan kesimpulan dari fakta fakta analisis.
Fakta-fakta yang muncul di persidangan majelis hakim sampai pada amar putusannya dengan.
Memvonis terdakwa Kuat Maruf selama 15 tahun penjara.
Ada dasar dari pihak majelis hakim memutuskan.
Vonis bagi Kuat Maruf selama 15 tahun penjara.
Yakni terdakwa dinilai tidak sopan selama mengikuti persidangan.
Dan juga dianggap menyampaikan informasi yang berbelit-belit.
Tidak mengakui terlibat dengan dugaan pembunuhan berencana.
Dan tidak mengaku bersalah serta tidak memperlihatkan rasa penyesalan selama persidangan.
Walaupun begitu juga pihak majelis hakim menilai ada hal-hal yang meringankan bagi terdakwa.
Karena dinilai bahwa terdakwa Kuat Ma'ruf ini masih mempunyai tanggungan keluarga.
Sedikit saya review, Heranov, bahwa seperti yang sudah saya sampaikan tadi,
Bahwa tiga orang terdakwa ini vonis hukumannya meningkat.
atau lebih baik menangis
Atau lebih besar dari apa yang sudah pernah disampaikan jaksa penuntut umum.
Hari ini selain Kuat juga ada terdakwa Ricky Rizal Wibowo.
Yang akan menjalani sidang sesaat lagi diagendakan pada 13.
Saat ini saya akan berbincang singkat dengan kuasa hukum atau penasihat hukum.
Saya akan berbincang singkat dengan Erman Umar.
Saya akan bertanya apa saja yang mereka bisa prediksi.
Atau mereka harapkan dari persidangan siang ini.
Selamat siang, Pak Herman.
Selamat siang, Pak.
Kalau kita melihat bahwa dari tuntutan yang sudah disampaikan.
Vonis yang disampaikan oleh tim majelis hakim.
Semua berbeda dari tuntutan jaksa sebelumnya.
Rata-rata mengalami peningkatan.
Bagaimana prediksi Anda dengan klien Anda, Ricky Rizal?
Memang kalau kita lihat ini di luar dugaan juga gitu.
Tapi itulah kewenangan majelis ya.
Dia mempertimbangkan banyak pihak.
Tentu berbeda antara Sambo.
Masing-masing pasti ada spesifiknya.
Walaupun pada intinya kalau secara substantif dari versi kita.
Ricky apa pun kegiatannya.
Misalnya nih, kejadian di Magelang, mengamankan senjata atau apa.
Ada dua kekuatan dia punya bukti di persidangannya.
Bahwa dia jujur tidak diperintah oleh siapa pun.
Apakah Sambo yang tidak di sana atau Putri.
Anda meyakini bahwa proses poligraf dua kali tes itu sebagai hal yang jujur, itu menguatkan dia?
Jujur dibandingkan yang lain.
Jujur dua kali.
Tidak lihat menembak karena dia ada jeda itu kan.
Jujur. Yang kedua, kekuatan dia mengamankan itu.
Kan ada pertengkaran antara Kuat Maruf dan siapa?
Dalam rangka pengamanan apa?
Dan ternyata terakhir kita mendapatkan suatu bukti undang-undang kepolisian.
Undang-Undang Kepolisian pasal 18 dan penjelasannya.
Seorang anggota polisi, bukan pimpinan, seorang anggota polisi.
Punya diskresi apa pun demi keamanan.
Itu apa kan luas kan?
Kalau ini terjadi antara Kuat dan si Joshua.
Setelah si Anu pakai pisau, terlepaslah alasannya apa.
Kan nanti bisa jadi si Joshua yang polisi bisa aja menembak gitu.
Kan dia amankan, dia kan jujur.
Terus apalagi undang-undang itu.
Sehingga nggak ada alasan.
Kemudian apalagi setelah di Saguling disampaikan.
bahwa ada kejadian itu ya tidak ada kejadian
Tidak tahu, dia kan kaget.
Dan dia sampai diucapkan oleh Sambo dengan menangis.
Ibu sudah dilecehkan, kemudian bisa saya akan klarifikasi.
Kemudian saya tanya kalau dia melawan, tolong bantu saya.
Siap nggak kamu menembak?
Dia ucapkan tidak.
Walaupun kelihatannya hakim menyatakan memang tidak siap menembak.
Tapi kok dianggap seolah olah ikut-ikut terus.
Seolah masih anu yang sama, nggak bisa.
Pak Herman, tapi kalau melihat apa yang sudah pernah disampaikan jaksa penuntut umum,
Januari bulan lalu saat menyampaikan tuntutannya.
Klien Anda disebut seharusnya sebagai seorang anggota polisi.
Punya niatan untuk mencegah.
Bagaimana dengan tanggapan Anda?
Ya, dia karena waktu itu kan ada ucapan.
Dia kan pertemuan sama Sambo itu kan cuma 3 menit.
Apalagi kan diucapkan klarifikasi dan itu.
Itulah harapannya si harapannya RR.
Walaupun dengan kalimat mau berani menembak kan pasti goncang juga dia.
Kemudian kan disuruh panggil si Richard.
Tapi kan tidak disuruh tolong panggil Richard untuk menembak.
Atau menggantikan kamu untuk menembak.
Kan nggak ada seperti itu.
Dan setelah itu dia nggak tahu apa pembicaraan Sambo dengan Eliezer.
Setelah itu nggak berapa lama kan ada panggilan untuk ke PCR kan.
Oleh Ibu Putri melalui Daden.
Apa yang bisa dipikirkan, waktu apa yang dia berbuat.
Dan itu juga kemampuan apa kalau misalnya terjadi itu.
Dan undang-undangnya menyatakan tidak ada kewajiban itu.
Kalau berhak boleh, tapi kemampuannya, psikologinya.
Melihat pimpinan yang sudah marah. Gitu.
Pak Herman, Sambo hukuman mati, Putri 20 tahun, Kuat 15 tahun.
Prediksi Anda untuk klien Anda apakah lebih tinggi juga?
Atau Anda memprediksi ini akan lebih ringan dibanding tiga terdakwa yang lain?
Saya tidak bisa terlalu mungkin.
Majelis ini apakah pengaruh tekanan publik atau mau cari popularitas.
Atau ada informasi dari orang-orang tertentu untuk berbuat seperti itu.
Tapi harusnya dibedakan.
Dibedakan dengan Ricky yang perhatikan dong fakta persidangan.
Jadi tidak hanya asumsi-asumsi, oh ini ikut itu, jangan-jangan udah sehati ini.
Tidak bisa seperti itu.
Fakta persidangannya harus dilihat, undang-undangnya juga harus dilihat.
Harus aktif. Apakah dia merangkul si ini, mendorong si Joshua?
Atau mengambilkan pisau atau senjata.
Kan nggak seperti itu.
Jadi saya berharap kalau tidak misalnya bisa rendah.
Dari yang 8 tahun, tentu harapan kita itu.
Karena selama ini abang kan fight untuk bebas.
Jangan sampai kita peradilan sesat, kan begitu abang selama ini.
Tapi dengan majelis hakim yang sekarang, tentu kita nggak bisa buat.
Itu haknya majelis, kita hargai.
Walaupun sehari pun saya udah bilang sama Ricky kan pasti goncang lah.
Ricky sebagai ini goncang dia, oh, gimana saya?
Jangan khawatir, lu benar apa enggak selama ini?
Kalau lu benar, sehari pun hukuman lu kita banding.
Baik, terakhir Bang, pertanyaan terakhir.
Apakah ada anggota keluarga kerabat dari
Klien Anda yang ikut mendatang menghadiri sidang hari ini?
Keluarga ada yang datang.
Tapi mereka itu pernah trauma.
Dulu waktu awal-awal kejadian ada media yang di daerah.
Di Banyumas itu di rumahnya sempat ditempel bahwa ini keluarga pembunuh.
Dan kemudian juga anak-anaknya juga masih kecil.
Terima kasih banyak waktu Anda, Bang Herman Unar.
Sepertinya Anda juga sudah ditunggu kehadiran di dalam dan sidang akan segera dimulai.
Terima kasih banyak.
Itu sedikit perbincangan singkat saya.
Dengan kuasa hukum Ricky Rizal yang saya bisa simpulkan bahwa.
Mereka tetap berharap kliennya mendapatkan hukum atau vonis yang lebih ringan.
Dibanding tiga terdakwa lainnya.
Tentu kita akan menunggu atau melihat jalannya sidang bagi terdakwa Ricky Rizal.
Saya juga melihat Ricky Rizal sudah masuk ke dalam ruang sidang.
Kita akan menunggu seperti apa vonis yang akan diberikan.
Bagi terdakwa Ricky Rizal Wibowo dari para majelis hakim.
Baik, terima kasih.